Saudara, kembali tersandung kasus narkoba artis sinetron Rio Reifan.
Akan menjalani proses hukum untuk yang kelima kalinya.
Sebelum ditangkap pada Jumat 26 April lalu,
Saudara, Rio baru selesai menjalani masa tahanan selama 3 tahun.
Dengan kasus yang sama dan baru keluar di bulan Februari kemarin.
Kerabat Rio yang sempat menjenguk pada Minggu malam.
Berharap agar Rio dapat menjalani rehabilitasi.
Dan menilai bahwa hukuman penjara justru tidak memberikan efek jera bagi Rio.
Melihat rekam jejak Rio, kepolisian pun mengambil langkah.
Tetap memproses kasus narkoba tersebut.
Dan nantinya akan menyerahkan kepada hakim terkait dengan vonis kepada artis sinetron ini.
Karena tersangka ini sudah berulang kali melakukan tindak pidana yang sama.
Maka kami dari kepolisian adalah tetap melakukan proses penyidikan.
Nanti hasil putusan bahwa tersangka itu nanti dipidana penjara.
Hasil rehabilitasi itu kami serahkan kepada pengadilan.